Woi, kejar.
Lepas, lepas, kejar.
Ketemu. Biarin aja. Tas saya dibawa sama dia.
Motor saya.
bisa diselesaikan baik baik ibu
Kurang ajar. Kok sendiri?
Bawa tas saya? Lari ke sana. Pakai apa?
Bayar ongkos.
Tambahin. Nih. Lagi. Nih. Lagi. Nih. Mana orangnya?
Yuk, saya bantuin nyari.
Dia kabur pakai motor. Kita kejar pakai.
Balikin tas gua.
Kemarin terakhir lu pinjam.
Bilang cuma sehari.
Sebulan baru lu balikin.
Dia cuma mau pinjem tas.
Kamu gak ngasih?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi